Tapi kebetulan saya juga lagi banyak keperluan, Bu. Buat suami saya kan punggungnya.
Cedera karena jatuh dari motor kemarin. Terus belum lagi buat berobat si kecil.
Jadi saya minta maaf ya Bu ya kalau saya belum bisa kasih pinjaman sekarang.
Pelit banget sih. Masa dipinjemin duit 1 juta aja kagak ada. Lihat ya, gue sumpahin lo.
Tuyulnya, Bu? Yang ada suara anak kecil nangis, Bu. Aduh Bang, tadi itu saya tuh ngeliat sendiri.
Di situ, Bang. Anak kecil itu mondar mandir lari-larian begitu. Kagak bohong, Bang, aye. Ah, buktinya nggak ada.
Tuh, Bu. Ibu nggak usah ngayal dah. Wah, Jaka mana ya? Udah, Bu, kita pulang aja, Bu. Iya, lu duluan.
Indri, mana hutang kamu kemarin? Perasaan aku nunggu udah sebulan, tapi kok kamu nggak bayar-bayar sih?
Bu Parmin, sebelumnya saya minta maaf, Bu. Saya udah ke mana-mana cari pinjaman, tapi kagak ada yang
Minjemin, Bu, ke saudara saya juga kagak ada.
Sedangkan kamu tiap hari kerjanya ongkang-ongkang kaki.
Kamu kerja kan jadi pembantu?
Kamu kan masih muda.
Ya Allah, Bu Parmin.
Bu, inget ya.
Kagak ada saya ini keturun jadi pembantu.
Terus gimana kamu mau bayar utang?
Bu, denger ya.
Meskipun saya ini orang miskin, Bu.
Saya masih punya harga diri.
Kok malah galakan dia daripada yang nagih?
Kagak terima gue.
Ngehina banget itu Bu Parmin ya.
Awas lu ya.
Barang ngutang 1 juta aja.
Pusing kepala gua.
Dapat pinjaman dari mana ya gue ini?
Saudara-saudara kagak ada yang mau pinjemin.
Aye lupa, aye lupa.
Waalaikumsalam, Bu Indri.
Ada apa, Bu?
Serem juga ya bayi itu.
Mirip banget tuyul.
Oh, aye tahu nih.
Pasti lantaran si Handoko dan si Mira tuh.
Miara tuyul.
Makanya tuh muka anaknya jadi serem kayak begitu.
Bu Mira, sebelumnya Aye minta maaf sekali, Bu.
Saya mau pinjem duit 1 juta.
Bukannya saya nggak mau minjemin.
Tapi kebetulan saya juga lagi banyak keperluan, Bu.
Buat suami saya kan punggungnya cedera karena jatuh dari motor kemarin.
Terus belum lagi buat berobat si kecil.
Jadi saya minta maaf ya, Bu, ya, kalau saya belum bisa kasih pinjaman.
Pelit banget sih.
Masa dipinjemin duit 1 juta aja kagak ada?
Lihat ya, gue sumpahin lo ya.
Mati aja lu sekeluarga.
Emangnya gue tuh kagak ngerti apa kalau lu tuh miara tuyul di rumah lu.
Makanya bisa banyak duit.
Mendingan gue piara tuyul juga, biar kayak si Mira.
Ini sajen sudah Bapak kasih mantra.
Tapi ingat, jangan sampai lupa.
Kalau kamu lupa, tuyul yang marah.
Aye kagak bakalan lupa ngasih sesajen, kagak bakal.
Kan aye.
Terima kasih ya, Pak.
Kalau begitu, ayo pamit dulu ya.
pasti udah duit
Pasti udah ada duitnya.
Pasti ya penipu.
Tuh ya dukun tuyul tuh ya.
Udah gue kasih sesajen ini.
Lengkap lagi sesajennya.
Tinggal sekarang gue pulang bawa duit buat lo. Iya gak? Bang, gue mau nanya.
Sama lu nih ya, tetangga-tetangga itu pada bilang, Bang, kalau muka lu tuh ya di koran.
Kalau misalnya lo ketangkep, gue juga ngikutan ketangkep, kagak, ogah.
Enggak, kita nggak bakalan ketangkep.
Kalau orang lain gak ada yang tahu gue di sini. Kita aman.
Zaman sekarang itu nyari duit susah.
Kan buat lu juga.
Iya juga sih, Bang, ya.
Gue juga mikir sih ya, hidup sekarang tuh susah.
Dihina-hina orang mulu, udah capek gue juga hidup miskin.
Bodo amat dah tuh.
Dari mana kek, dari nyopet, nyolong.
Iya sih bang, iya bener-bener katanya lu, iya benar.
Termasuk lo percaya sama tuyul kan?
Lo zaman sekarang masih percaya aja emang gituan.
Udah deh, gue capek.
Gue mau tidur, ngantuk.
Ingat ya, jangan sampai ada yang tahu gue ada di sini.
Penting gue dapet duit banyak.
Cobain ya, Pak.
Lagi pada belanja.
mau nyayur apa kok
Pokoknya ayo.
Itu anaknya Bu Mira.
Dari kecil nggak ada rambut.
Terus lihat mukanya.
Itu ye yang diomongin ibu-ibu pade ye.
Ayo punya cerita, Bu.
Mau denger kagak?
Orang dia itu miara tuyul.
Ibu tahu kan, Handoko kan masih muda kan?
Nah, tapi jalannya udah bungkuk-bungkuk.
Terus tangannya ditaruh ke belakang nih.
Orang kalau begitu.
Dia miara tuyul.
Saya mata kepala saya sendiri tengah malam. Hati-hati, Bang. Begini. Zaman.
gini tuh gini

Orang miara tuyul kayak begitu.
Banget ya.
Biar saya hajar orang itu.
Nanti Mas yang celaka.
Ya, tapi mereka itu sudah keterlaluan.
Gimana kalau
Kita pindah rumah.

gak enak denger juga